Selanjutnya kepada Prof. Mahfud MD, calon wakil presiden pendamping Bapak Ganjar Pranowo, dipersilakan untuk menyampaikan sambutan.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah, silakan di podium.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, Om Swastiastu, Namo Buddhaya.
Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya.
Terima kasih kepada yang terhormat Ketua Umum PDI Perjuangan, Presiden kelima Republik Indonesia.
Ibu Profesor Hajah Megawati Soekarno Putri.
Kepada pelaksana tugas Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Haji Mardiono.
Ketua Umum Partai Hati.
Nurani Rakyat, Bapak Dr. Haji Usman Sabtaodang.
Ketua Umum Perindo Bapak Haritano Sudibyo.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada saya untuk mendampingi calon presiden Bapak Haji Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Adalah kehormatan dan kebanggaan.
Saya diberi amanah mengemban tanggung jawab yang besar dan mulia.
Bersama Mas Ganjar meneruskan cita-cita Bung Karno dan para pendiri negara lainnya untuk mewujudkan masyarakat Indonesia yang adil, makmur, dan sejahtera.
Bung Karno dan Bung Hatta telah mengantarkan bangsa Indonesia ke pintu gerbang emas kemerdekaan Republik Indonesia.
Mas Ganjar dan saya bersama-sama seluruh rakyat Indonesia akan melanjutkan upaya mewujudkan cita-cita menuju Indonesia.

Cita Indonesia menjadi bangsa yang maju, adil, dan beradab dalam rangka menyongsong Indonesia Emas tahun 2045 akan terwujud jika kita memenuhi sejumlah syarat.
Yakni ideologi bangsanya kokoh.
Hukum dan keadilannya ditegakkan.
Budaya gotong royongnya hidup serta mengedepankan persaudaraan.
Jika penegakan hukum dilakukan dengan benar, maka setengah masalah dari bangsa ini insya Allah tuntas.
Kalau hukumnya bagus, maka segala aspek kehidupan masyarakat akan bagus juga.
Misalnya di bidang sosial, politik, budaya, pertahanan, keamanan, dan ekonominya.
Prioritas pemberantasan korupsi, kepastian hukum, dan konsistensi dalam implementasi penegakannya.
Memberi jaminan bagi investasi dan pembangunan ekonomi, serta memberi perlindungan kepada masyarakat.
Dalam pembangunan politik, negara kita menganut demokrasi, di mana kekuasaan berada di tangan rakyat.
Dalam implementasinya, demokrasi membutuhkan nomokrasi.
Demokrasi adalah kedaulatan rakyat, sedangkan nomokrasi adalah kedaulatan hukum.
Demokrasi tanpa nomokrasi akan anarkis, sementara nomokrasi tanpa demokrasi akan sewenang-wenang.
Sehingga keduanya harus berjalan seiring dan seimbang.
Demokrasi menghargai perbedaan, dan perbedaan itu adalah fitrah, ciptaan Tuhan.
Perbedaan di antara manusia.
Baik ras, suku, maupun agama.
Itu karena diciptakan dan dikehendaki oleh Tuhan sendiri.
Walau sya'allah laja'alakum ummatan wahidah walakin yabluwakum fima atakum fastabiqul khairat.
Kalau Allah mau, kamu semua itu hanya satu jenis, tidak berbeda-beda.
Tapi justru saya, Tuhan, yang menyebabkan kamu itu berbeda-beda.
Agar kamu semua berlomba-lomba untuk berbuat.

Itu firman Tuhan.
Indonesia yang beragam membutuhkan toleransi dan akseptasi.
Akseptasi maknanya semua anak bangsa bisa bergabung dan bekerja sama dengan tetap dalam keyakinannya masing-masing.
Kita semua ketemu dalam prinsip kalimatun sawa.
Yaitu memperjuangkan sesuatu.
Yang sama di antara perbedaan.
Tidak perlu menajamkan perbedaan di antara kita yang memang sejatinya tidak bisa disatukan dalam semua hal.
Yang sama atau kalimatun sawa yang pasti disetujui oleh setiap orang.
Apa pun ras dan kelompoknya adalah keadilan.
Pasti disetujui oleh siapa pun.
Apa pun agamanya, pasti orang setuju pada penegakan hukum dan keadilan.
Perlindungan pada masyarakat lemah.
Dan perlindungan serta rasa kasih sayang kepada wong cilik.
Perlindungan pada masyarakat lemah.
Dan perlindungan serta rasa kasih sayang kepada wong cilik.

Ganjar adalah figur yang tepat memimpin bangsa Indonesia.
Untuk mewujudkan semua cita-cita yang saya sebutkan tadi.
Mempercepat dan melanjutkan program pembangunan yang sudah baik.
Tentu lalu memperbaiki juga yang keliru.
Dan melakukan inovasi-inovasi baru sesuai dengan perkembangan zaman.
Dengan tetap berpegang pada konstitusi.
Saya sudah lama mengenal Mas Ganjar.
Pada tahun
dua ribu empat sampai dua ribu delapan
Kami bersama-sama menjadi anggota DPR RI.
Kami berdua kerap berdiskusi.
Bahkan saling mengunjungi ketika Mas Ganjar Pranowo memimpin Jawa Tengah.
Dan saya menjadi Ketua Mahkamah Konstitusi.
Karena itu saya tahu persis.
Mas Ganjar adalah figur pemimpin yang merakyat dan berani.
Berani memperbaiki.
Yang bengkok-bengkok.
berani memperbaiki yang bengkok bengkok
Berani menerima kritik.
Berani memperjuangkan nilai-nilai politik yang

Saya tahu juga Mas Ganjar adalah dari keluarga Muslim yang taat.
Yang selalu berkomitmen menjalankan amanah yang diberikan kepadanya.
Amanat dari orang tuanya.
Amanat dari partainya.
Dan terutama amanat dari rakyat.
Rakyat.
Bapak Ibu sekalian.
bapak ibu sekalian
Saat ini saya mengemban amanat sebagai Menko Polhukam Republik Indonesia.
Yang tugasnya antara lain memastikan pemilu berjalan lancar dengan aman.
Maka selama ini saya tidak pernah sekalipun menyatakan akan ikut dalam kontestasi pemilu.
Saya juga tidak pernah berkampanye.
Memasang spanduk dan lain-lain.
Baru kali inilah yang pertama kali saya menyatakan bersedia menjadi calon wakil Presiden Republik Indonesia.
Karena amanah yang sudah diberikan oleh Ibu Megawati tadi bersama para pimpinan partai disaksikan oleh kita semua.
Bagi yang selama ini menunda untuk menentukan pilihan.
Karena menunggu kepastian dari saya.
Maka saat ini saya menyatakan saya bersedia untuk ikut kontestasi.
Bersama Mas Ganjar, saya akan mendedikasikan diri.
Semua kemampuan saya, ilmu saya, pengalaman saya, ketegasan dan keteguhan sikap saya.
Serta keberanian-keberanian yang selama ini saya usahakan untuk selalu ditunjukkan kepada bangsa dan negara Indonesia.
Tentu saya juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden Joko Widodo yang telah memberi kesempatan kepada saya selama ini untuk berkhidmat kepada pemerintahan dengan leluasa.
Sehingga bisa ikut membangun bangsa dan negara.
Insya Allah, dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Langkah kita dalam mewujudkan Indonesia sejahtera lahir batin.
A.
Adil dan makmur akan mendapatkan jalannya.
Saya juga pada akhirnya ingin menyampaikan terima kasih atas dukungan, persahabatan, dan kerja sama selama ini.
Kepada semua teman, tapi sebagian, diwakili sebagian yang hadir di sini.
Ibu Puan Maharani yang terhormat.
Kemudian ada Bapak Ketua TPN Bapak Arsjad Rasjid.
Bapak Sekjen PDIP, Bapak Hasto Kristiyanto dan Bapak Oli Dodo Kambe.
Serta teman-teman yang lain, ada Pak Andika dan semuanya.
Saya mengucapkan terima kasih atas kerjasama, diskusi, dan dukungan selama ini.
Sehingga pada hari ini saya mendapat kehormatan untuk berdiri dan menyatakan kesediaan kepada rakyat Indonesia untuk ikut.
Kontestasi Pilpres tahun 2000.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Mohon Prof.